Selamat sore, hingga Minggu pagi sejumlah desa di Kecamatan Samudra Aceh Utara masih tergenang air.
Banjir itu juga sudah menggenangi lahan pertanian selama 2 hari dan membuat para petani gagal panen.
Meski terkena banjir, sejumlah penduduk memilih tidak mengungsi.
Mereka memilih menunggui rumahnya hingga air benar-benar surut.
Warga mengaku kekurangan bantuan berupa makanan dan logistik.
Sementara itu pihak pemerintah Kabupaten Aceh Utara berupaya menyalurkan bantuan ke desa-desa yang terkena banjir.
Pemkab Aceh Utara juga meminta puskesmas setempat agar meninjau warga yang menjadi korban banjir.
Kalau dihitung KK ada sekitar.
Titik desa ini pengungsi dengan jumlah jiwa ada 1.300 lebih. Dan di Kecamatan Syamtalera Arun ada sekitar 654 KK. Jadi titik pengungsian.
Ada tiga desa, ada tiga titik pengungsian.
Dalam hal ini kita dari tim teknis juga.
Sudah survei ke lapangan, mudah-mudahan.
Tidak ada terjadi penambahan debit air lagi.
Jadi kita juga akan motivasi dan bantuan-bantuan masa panik.
Ini mulai kita salurkan.
Dari sebelumnya sudah ditangani oleh kecamatan.
Kami sudah tersambung melalui sambungan.
Telepon dengan Kepala Pelaksana Badan Penanggulangan Bencana Aceh BPBA,
Teuku Ahmad Dade di Banda Aceh.
Selamat sore, Pak Ahmad.
Selamat sore, Pak.
Pak Ahmad, kondisi warga pasca banjir sejak Jumat lalu seperti apa sampai sore ini, Pak?
Jadi banjirnya ini kan untuk musim ini.
Dalam 3 hari ini kan melanda Biren, Aceh Utara, dan Kabupaten Pidi.
Dan yang agak parah itu di Aceh Utara dengan di Kabupaten Pidi.
Jadi di Aceh Utara.
Itu ada tanggul yang jebol sehingga tuh airnya tuh meluap ke pemukiman masyarakat.
Tapi sampai dengan hari ini, alhamdulillah sudah kembali surut.
Dan yang untuk di Pidi itu ada jalan nasional yang menghubungkan antara Tangsi dan Meulaboh.
Menuju Meulaboh, itu ada 150 meter yang tergerus air.
Dan kemarin sudah ditangani secara darurat dulu.
Artinya bisa dilewati melalui jalan sungai juga.
Artinya sungai itu dibuat dangkal gitu supaya mobil bisa lewat.
Dan untuk Aceh Utara itu tim provinsi yang mengurus masalah pengairan.
Itu untuk melihat tanggul sudah dikirimkan ke sana untuk melihat kemungkinan-kemungkinan.
Untuk dilakukan upaya-upaya rehabilitasi.
Kalau dilihat memang cakupan dari banjir ini cukup luas, Pak Ahmad.
Tapi kemudian upaya darurat penanganan sementara.
Khususnya daerah yang saat ini tidak bisa diakses, seperti apa Pak Ahmad?
Ya, seperti yang pertama kita melakukan pembersihan terhadap longsor-longsor jalan ya.
Yang menghubungkan antara antar kecamatan dan juga antar kabupaten.
Kemudian untuk sungai, kita juga jalan yang digerus oleh sungai sepanjang 150 meter.
Itu juga kita tangani secara darurat sehingga bisa dilewati dulu begitu, Pak.
Jadi itu jalan-jalan nasional.
Yang itu sudah ditangani oleh Balai Jalan Nasional yang mempunyai kantor di Aceh gitu.
Pak Ahmad, ini kan prediksinya akan turun hujan dengan intensitas yang juga cukup tinggi begitu.
Ada warga yang juga masih bertahan menunggui rumah mereka.
Ini bagaimana nanti antisipasi terhadap kemungkinan kemungkinan terburuk?
Atau dampak bagi warga secara langsung terhadap banjir ini, Pak?
Ya, yang pertama kita melakukan.
Upaya-upaya untuk peringatan dini kepada masyarakat.
Karena banjir ini sebagian besar itu merupakan banjir luapan yang tahunan.
Jadi yang kedua, kita juga menyiapkan aparatur penanggulangan bencana.
Terutama untuk penanganan kebutuhan dasar, Pak.
Seperti sandang, pangan, dan sebagainya, itu sudah kita siapkan juga.
Kemudian yang ketiga, kita juga menangani secara cepat persoalan-persoalan yang menyangkut tentang
Sarana prasarana transportasi dan jalan dan sebagainya.
Itu kita juga sudah berkoordinasi dengan pemilik-pemilik jalan.
Karena jalan ini sudah dibagi, ada yang menjadi kewenangan kabupaten,
Ada yang menjadi kewenangan provinsi, ada yang menjadi kewenangan daripada nasional.
Jadi masing-masing kita sudah berkoordinasi supaya ini bisa betul-betul bisa ditangani secara cepat gitu.
Kemudian kita juga untuk musim apa?
Bencana kesiapsiagaan bencana tahun 2019, kita juga sudah membuat kalendernya.
Kalendernya artinya bercermin dari 10 tahun yang lalu, bulan-bulan apa saja yang terjadi luapan banjir dan sebagainya.
Tetapi Bapak Gubernur, Bapak PLT Gubernur kami dari Aceh.
Sudah meminta kepada saya dan juga kepada stakeholder yang ada lainnya.
Termasuk dinas-dinas terkait, agar penanganan banjir ini tidak bersifat penanganan apa.

Tetapi juga perlu mencari akar masalahnya yang paling esensial sehingga banjir-banjir ini dapat diatasi.
Karena ini hampir setiap tahun terjadi, Pak.
Artinya persoalan persoalan penyebab banjir ini juga sampai sekarang belum teratasi begitu, Pak Ahmad? Ya.
Ya, karena itu yang pertama kan itu kan perlu upaya-upaya yang terpadu.
Upaya-upaya yang terpadu umpamanya mengenai perlu dibuat sebuah perencanaan dulu.
Umpamanya seperti Kota Banda Aceh sekitar 10 tahun yang lalu atau sekitar 15 tahun yang lalu.
Kota Banda Aceh kan dilalui oleh dua sungai, Pak.
Dua sungai, Krueng Aceh dan juga Krueng Daroy.
Yang hampir saban tahun itu meluapkan banjir ke Kota Banda Aceh.
Tapi itu sudah berhasil diatasi dengan secara terpadu.
Di mana tanggul kedua sungai besar ini ditanggul semuanya, ditanggul.
Sehingga tidak meluapkan lagi banjir yang terjadi.
Dan ini kan perlu perencanaan yang matang dan juga perlu dana yang sangat besar.
Untuk menangani masalah ini.
Jadi di Aceh ini ada.
Paling tidak ada tiga titik yang membuat banjir itu perlu penanganan serius.
Dan harus dalam skala terpadu dan besar.
Melibatkan pemerintah pusat, provinsi dan juga kabupaten.
Seperti di daerah Singkil, Trumon.
Kemudian juga di Aceh Utara.
Dan juga di daerah Tase di Kabupaten Pidi.
Karena itu hampir setiap tahun terjadi banjir-banjir seperti yang kita rasakan selama ini.
Jadi dari hulu seperti mungkin Bapak bisa bayangkan.
Banjir yang melanda Jakarta dari limpahan dari hujan dari Bogor dan sebagainya.
Di sini juga berlaku demikian, Pak.
Jadi hulunya di kabupaten lain, kemudian menimpa ke apa hilirnya menimpa kabupaten apa dari hilir lain.
Menimpa ke hilir dari hulu yang dari kabupaten yang lain.
Jadi perlu duduk secara sistematis dan terpadu untuk mengatasi masalah ini.
Jadi kalau kami Badan Penanggulangan Bencana kan melakukan koordinasi.
Tapi untuk jangka pendek yang perlu kami lakukan adalah upaya-upaya penanganan darurat.
Kemudian pemenuhan kebutuhan dasar pada masyarakat yang terdampak.
Dan juga melakukan upaya-upaya peringatan dini kepada masyarakat.
Siap siaga dan tahu, harus tahu.
Bulan-bulan apa saja banjir-banjir ini melanda mereka begitu.
Pak Ahmad, jaminan ketersediaan logistik bagi warga yang terdampak banjir ini seperti apa, Pak?
Dan sudah ke mana saja penyaluran ini dilakukan?
Ya, jadi dalam sistem penanggulangan bencana kami di Aceh,
Itu kan logistik itu yang pertama untuk kebutuhan masa panik.
Artinya masa yang segera, sesegera mungkin.
Itu ada di Dinas Sosial, baik Dinas Sosial Aceh.
Maupun di kabupaten kota.
Dan seluruhnya gudang-gudang itu selalu kami isi dengan kebutuhan-kebutuhan tersebut.
Jadi kita setiap tahun selalu mengisi untuk kebutuhan-kebutuhan itu.
Ini karena kebutuhan yang di dinas sosial ini.
Terutama adalah untuk kebutuhan-kebutuhan untuk dapur umum.
Karena logikanya masyarakat yang kena bencana.
Mereka itu tidak bisa masak.
Makanya perlu kita sesuai dan harus kita dukung dari pemerintah.
Kemudian dalam apa?
Dalam sistem masalah kebutuhan ini.
Di kami juga ada di pemerintah provinsi.
Sama di PPBA.
Kami juga menyediakan kebutuhan-kebutuhan tersebut.
Kami juga akan.
Kalau dinas sosial tidak mencukupi,
Maka kami akan mendorongnya dan mendukungnya.
Untuk kebutuhan-kebutuhan daripada masyarakat tersebut.
Kemudian di kabupaten juga ada stok beras, Pak.
Stok beras, hampir setiap kabupaten itu punya stok beras.
Hampir 100 juta, 100.
Ton setiap kabupaten kota rata-rata.
Untuk kebutuhan-kebutuhan hal-hal seperti ini.
Pak Ahmad, ada himbauan khusus untuk warga yang terdampak?
Khususnya juga bagi yang masih tetap bertahan di pemukiman mereka.
Ya, mungkin yang banjir luapan ini mungkin yang perlu diwaspadai adalah.
Apa namanya tuh wabah-wabah pasca banjir.
Tetapi yang banjir yang jauh lebih.
Yang perlu diwaspadai oleh masyarakat.
Kepada masyarakat seluruh Aceh.
Saya minta untuk mengecek daripada hulu.
Daripada sungai-sungai tersebut.
Jangan sampai ada sumbatan-sumbatan dari pohon-pohon yang ditebang dan sebagainya.
Karena itu berpotensi untuk menimbulkan yang namanya banjir bandang.
Jadi oleh masyarakat.
Masalah kesiapsiagaan ini adalah masalah kita semua.
Jadi semua kita harus bertanggung jawab.

Pada desa kita juga menyarankan kepada mereka.
Untuk membentuk namanya desa-desa tangguh.
Dan menyisihkan, melokasikan dana desa.
Untuk kegiatan-kegiatan kebencanaan ini.
Baik di masa kesiapsiagaan, darurat, maupun rehab rekon.
Mungkin yang lebih diutamakan adalah menyangkut tentang kesiapsiagaan.
Kemudian untuk masa darurat.
Jadi masyarakat sudah harus berswadaya juga.
Karena mereka juga memiliki yang namanya uang desa.
Misalnya digunakan untuk membentuk desa tangguh.
Membeli radio, membeli perahu.
Untuk evakuasi, membeli barang-barang atau peralatan-peralatan dapur umum.
Supaya mereka bisa mandiri begitu, Pak.
Baik, terima kasih Teuku Ahmad Dade.
Kepala Pelaksana Badan Penanggulangan Bencana Aceh BPBA dari Banda Aceh.